Kedai ini menjual sejumlah kuliner khas Betawi, mulai dari laksa hingga sayur sambal godok yang
Sedang saya buru ini. Lokasinya memang sederhana, tapi konon rasa makanannya begitu istimewa.
Dikurang-kurangin ya, kalau bisa dilebihin lagi. Kalau bisa dilebihin supaya lebih kaya rasanya ya. Jadi memang tidak ada yang
Kurangin, tetap konsisten dengan bumbu yang dulu gitu ya Bang Ahmad ya. Komposisi bumbunya ialah perpaduan semua.
Rempah-rempah dapur, mulai dari ketumbar, kemiri, serai, lengkuas, merica, bawang merah dan putih, cabai.
Jahe, hingga kunyit. Semua komponen tersebut ditumbuk hingga halus, lalu ditumis. Kemudian.
Tuang santan kental. Saat hendak mendidih, taburkan kacang panjang dan petainya. Makanan ini dulunya.
Merupakan santapan rakyat Indonesia yang tengah bekerja. Mereka memadukan sayuran yang ada di
Sekitar, kemudian direbus dengan santan. Sayur sambal godok merupakan khas Betawi. Meski demikian, ada
Beberapa kuliner dari daerah lain yang mirip, misalnya lodeh dan ketupat sayur. Pembedanya
Ialah isiannya. Prinsipnya makanan-makanan ini kan makanan rakyat banget ya, makanan saat mereka kerja, terus nanti berkembang karena.
Yaitu pengaruh akulturasi, karena mau dibikin di rumah, mau bikin lebih enak katanya.
Terus dikasih daging, terus dikasih penyedap yang alami.
Perbedaan lainnya dengan sayur serupa ialah kuahnya yang berwarna lebih merah.
Serta tambahan protein seperti semur daging, empal, semur jengkol, tahu, tempe, dan kentang.